Sementara itu Lion Air mengajukan usul menunda 95 rute domestik dan internasional.
Pemerintah menyatakan akan mencabut rute itu jika dalam 30 hari tidak digunakan.
Lion Air saat ini mendapat sanksi tidak boleh membuka rute baru selama 6 bulan.
Sanksi diberikan Kementerian Perhubungan karena berulangnya keterlambatan penerbangan.
Serta pemogokan pilotnya pada 10 Mei lalu.
Lion Air sendiri malah mengusulkan penundaan 93 rute penerbangan domestik dan dua internasionalnya.
Total frekuensi penerbangan yang ditunda adalah 217 penerbangan dalam negeri dan 10 internasional.
Kementerian Perhubungan menyatakan Lion Air wajib mengalihkan calon penumpang yang sudah memegang tiket ke penerbangan lain.
Penerbangan pengganti bisa untuk rute sama dari grup Lion atau maskapai lain.
Kalau dalam waktu 30 hari ya, Lion tidak terbang, tidak resume dia punya flight di 93 rute itu.
Rute-rute itu atau frekuensinya kami cabut.